Tangis gadis muda ini seketika memecah kebisingan Jalan Basuki Rahmat.
Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Kamis sore.
Anak berusia 12 tahun ini ketakutan dihadang petugas gabungan.
Yang sedang menggelar razia pencari sumbangan ilegal.
Beberapa petugas wanita langsung berusaha menenangkan.
Namun, perasaan takut membuat anak ini semakin menangis.
Setelah dibujuk rayu, anak ini akhirnya bersedia dibawa naik kendaraan patroli.
Bersama kotak amal yang dibawanya.
Diketahui razia gabungan Satpol PP, polisi, dan Dinas Sosial.
Serta lembaga perlindungan anak ini dilakukan menyusul maraknya.
Anak-anak mencari sumbangan.
Mereka berjalan kaki menyusuri jalan protokol.
Sambil membawa kotak amal bertuliskan nama musola.
Diduga praktek ini ilegal dan mengeksploitasi anak-anak.
Khawatirnya nanti bahwa yang dilakukan oleh anak-anak.
Dengan mencari sumbangan ini ada yang mengeksploitasi.
Sedangkan eksploitasi terhadap anak ya dalam hal ini adalah
Mencari sumbangan itu kan melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dalam razia ini, petugas mengamankan tiga anak yang diduga dieksploitasi.
Untuk mencari sumbangan.
Selain didata petugas, rencananya orang tua masing-masing anak.
Dipanggil petugas untuk diberi pembinaan.
Jika benar ada eksploitasi anak,
Maka sanksi akan diberikan kepada para orang tua.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.